Rahmat Allah yang tampak, Nasihat ajaib, Allah yang perkasa, Bapa yang
Misa malam Natal sesi terakhir di Gereja Katedral Jakarta Pusat.
Dipimpin oleh Romo Bernardus C. Triyudo.
Misa yang berlangsung satu jam ini.
Mengusung tema Cinta Kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan.
Sebagian jemaat mengaku.
Baru tahun ini kembali menjalani misa malam Natal secara langsung di tengah pandemi.
Meskipun harus menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Misa malam Natal tetap terasa khidmat.
Tahun lalu enggak karena pandemi.
Tapi tahun ini puji Tuhan saya bersyukur sekali bisa ikut misa Paskah kemarin malam Paskah.
Dan saat ini misa malam Natal.
Sungguh luar biasa rasanya, benar-benar bersyukur dan beruntung sekali rasanya.
Sungguh luar biasa.
Damai sukacita Natal beserta kita semua.
Di Kota Malang, Jawa Timur,
Gereja berumur 128 tahun ini.
Tampak klasik dengan kursi-kursi rotan gaya lama.
Dan kursi kayu jati dengan ukiran khas kolonial.
Di Gereja Katedral Santo Petrus Kota Bandung.
Misa juga dilakukan dengan sejumlah pembatasan.
Selain wajib mengenakan masker dan menjaga jarak.
Jemaat juga menyertakan bukti vaksin lewat aplikasi Peduli Lindungi.
Selain hadir secara langsung, misa juga diikuti secara daring.
Yakni maksimal 500 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.